Kembali kami perbarui informasi Anda dari dunia olahraga. Pecatur cilik Indonesia,
Samantha Editso berhasil menjadi juara dunia catur standar putri U10 di kejuaraan dunia catur klasik G10 di Compostela, Spanyol 16 November lalu.
Ini adalah juara dunia kedua yang mampu diraihnya sepanjang tahun 2018.
Sebelumnya, Samantha telah memenangi kejuaraan dunia catur cepat G10 di Minsk, Belarus pada awal tahun 2000.
Gelar kedua Samantha didapatkan setelah bermain 5 jam untuk menjungkalkan pecatur asal Rusia, Svedova.
Sekembalinya di Indonesia, Samantha akan kembali ke Bandung untuk persiapan kejuaraan terbuka di Malaysia awal Desember nanti.
Yang pertama, kedua masih mudah. Begitu lanjut udah susah-susah.
Mau main di Penang dan Johor, tambah untuk nambah rating aja.
Karena tekadnya luar biasa ya, memang dia tahu syarat syarat juara tuh harus menang gitu ya.
Nah, dia berupaya keras terus gitu. Dia ngerti lah untuk nyelesainnya jadi kemenangan gitu.
Jadi ya dramatis sekali ujungnya gitu, yang untuk program Samantha habis gitu ya.
Jadi nanti kita akan mulai lagi tahun
Saya masih belum bisa info karena event-eventnya juga belum jelas gitu.